Bagaimana kesiapan jalur darat untuk arus mudik dan balik Lebaran 2018 akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan di studio sudah hadir Budi Setiadi, Direktur Jenderal Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan.
Selamat sore Pak Budi, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Pak Budi, pertama-tama persiapan sendiri dari Dirjen Perhubungan Darat seperti apa untuk arus mudik dan juga balik Lebaran tahun ini?
Dari kepolisian, Jasa Marga, kemudian Bina Marga, kemudian juga dari Pertamina.
Semuanya dari subsektor itu sudah siap semuanya untuk melaksanakan kegiatan angkutan lebaran maupun pengamanan.
Yaitu hari Jumat nanti kita akan rapat kembali.
Menyangkut masalah bagaimana kita akan memanage beberapa titik yang masih menjadi perhatian kita.
Yang harus kita awasi dengan lebih dibanding yang lain.
Misalnya mungkin dari Jakarta sampai dengan Cikampek, kemudian dari Bandung sampai dengan ke Garut, Limbangan.
Kemudian dari Brebes sampai dengan ke Tegal, kemudian juga ada dari Kertosono sampai dengan Jombang.
Nanti akan kita lebih bahas lebih lanjut lagi dengan grafis dari Dirjen Kementerian Perhubungan.
Kita awali dulu dari hari-hari ataupun juga batasan transportasi di tanggal tertentu.
Ini untuk arus mudik dan juga arus balik Lebaran. Kita lihat ini dia.
Datanya bisa dijelaskan.
Ini Pak Budi bisa juga dicoret-coret Pak. Jadi kita lihat ini untuk mudik gratis.
Kemudian juga cuti bersama ini yang baru saja ditetapkan dengan SK 3 Menteri.
Bisa dijelaskan Pak lebih lanjut dari data ini?
Baik, sebetulnya ini yang kemarin pada saat ditentukan oleh pemerintah.
Dengan libur panjang yang seperti ini, dari mulai tanggal 11, 12, kemudian ada tambahan juga tanggal 20.
Itu kita meyakinkan bahwa pemerintah untuk mengatur menyangkut masalah flow transportasi ini akan lebih baik.
Mulai hari Jumat ini adalah batas terakhir dari Kementerian Tenaga Kerja akan pemberian THR.
Jadi mulai Jumat ini nanti sampai dengan 9, 10 ini masyarakat sudah mulai melaksanakan mudik.
Sehingga arus puncak yang diprediksi tanggal 13-14, perkiraan saya mungkin akan berkurang dibanding dengan.
Kalau misalnya tidak ada libur panjang seperti ini.
Kemudian berikutnya tanggal 12, tanggal 14 ini adalah sebagai pembatasan lalu lintas angkutan barang.
Untuk yang sumbu 3 ke atas.
jadi truk truk yang besar yang sumbu tiga
Ke atas, ini tidak boleh melalui pada jalan-jalan tertentu.
Dilarang berarti ya, tidak boleh ya?
Ada jalan tolnya juga ada, jalan negara juga ada.
Ini pada saat arus mudik.
Kemudian untuk arus baliknya itu untuk pelarangan mulai dari Jumat sampai dengan ke hari Minggu ini.
Oke, itu pelarangan untuk angkutan barang.
Sementara untuk tadi Anda mengatakan terkait dengan arus puncak dari mudik dan juga baliknya.
Itu diperkirakan kenapa?
Dengan adanya spare waktu yang lebih banyak lagi untuk masyarakat ya.
Itu akan ada pergeseran menurut Anda?
Menurut saya ada pergeseran.
Karena tadinya kan kita memprediksi pada tanggal 13.
Tapi perkiraan saya, walaupun mungkin kita masih tetap bahwa ini sebagai puncak arus mudik.
Tapi perkiraan saya masyarakat sudah mulai mudik mulai tanggal 8 sampai dengan tanggal 12.
Sehingga di sini tidak akan terlampau.
Oke, tidak akan terlalu macet gitu ya.
Untuk arus balik seperti apa?
Kalau arus balik, ini kan Lebaran tanggal 15 sampai dengan 15 sampai dengan 16.
Biasanya masyarakat begitu mungkin hari Sabtu, hari Minggu ini sudah mulai ada yang kembali.
Karena biasanya kan ada acara-acara di kota.
Katakan di Jakarta atau di mana.
Mulai Minggu udah kembali.
Sehingga nanti sampai dengan hari Rabu ini, pada akhir mungkin hari liburnya itu.
Ini udah mulai banyak yang kembali ke Jakarta.
Jadi dengan demikian waktu cukup banyak untuk masyarakat memilih kapan akan kembali.
Semakin banyak pilihan gitu ya.
semakin banyak pilihan mungkin memudahkan kita untuk mengatur
hari mudik dan juga hari baliknya gitu ya
Jadi semoga tidak ada penumpukan yang terjadi.
Oke, Pak Budi, kita lihat lagi untuk di slide selanjutnya.
Ini adalah untuk jalur tol mudik balik Lebaran 2018 khusus di Pulau Jawa saja.
Bisa dijelaskan Pak Budi secara singkat?
Baik, untuk yang jalur tol mudik.
Tapi sebelum tol saya akan menyampaikan sebetulnya.
Jalur tol ini memang sudah disiapkan oleh Kementerian PPR.
Panjangnya sekitar 750-an kilometer.
Tetapi belum semuanya jalan tol ini siap untuk dilalui.
Siap dilalui dalam arti mungkin masih standarnya masih minimal.
Yaitu dari mulai Pemalang sampai dengan ke Kendal.
Oke, ini yang berwarna ungu ini.
Berwarna ungu ini sifatnya masih jalan tol fungsional atau jalan tol darurat lah.
Jadi nanti masyarakat dari mulai Jakarta akan keluar terakhir yang tol yang sudah operasional sampai dengan Pemalang.
Ini nanti keluar di Gandulan.
Jadi gandulan nanti akan menjadi perhatian kita.
Kalau dulu mungkin ada istilah Brexit, sekarang nanti kita akan mengalihkan ke gandulan.
Mungkin masyarakat akan banyak nanti menumpuk di sini.
Yang dia akan ke Semarang atau dia akan ke Purbalingga, Purwokerto sampai dengan.
Antisipasinya dengan penumpukan itu seperti apa?
Dengan antisipasi penumpukan ini, nanti kita akan memecah sebagian masyarakat yang akan ke Pemalang, yang keluar di Pemalang.
Sebagian kita keluarkan di Brebes, Tegal.
sehingga tidak numpuk disini
Jadi dibagi gitu ya?
Atau yang mungkin akan ke arah selatan, ke arah Purbalingga, kemudian ke arah Purwokerto, Wonosobo.
Kita harapkan tidak semua di sini, tapi bisa mulai di arah Brebes di sini akan kita keluarkan juga.
Bagaimana dengan jalur ungu yang kedua ini?
Dari.
Dari begitu mungkin nanti sampai di Kendal.
Ini sudah jalan tol operasional lagi sampai dengan ke Solo Tigo.
Kemudian berikutnya dari Boyolali sampai dengan ke Kertosono Nganjuk.
Ini juga masih sifatnya masih jalan fungsional.
Atau jalan darurat.
Nah, kita harapkan masyarakat yang nanti akan menggunakan atau ingin tahu jalan tol.
Harapan kami sih tidak semuanya tertumpuk di sini.
Karena kemarin kami sudah menggelar namanya adalah sepeda mudik Lebaran.
Dari mulai Jakarta sampai dengan Semarang.
Jakarta sampai dengan Surabaya selama 5 hari.
Dan mereka menggunakan jalur arteri biasa atau jalan negara itu sudah bisa dilaksanakan.
Artinya jalan arteri juga sudah siap untuk dilalui pemudik.
Oke, jadi tidak harus lewat tol.
Tidak harus lewat tol.
Nah, kita harapkan mungkin masyarakat bisa membagi.
Artinya jangan semuanya tertuju kepada jalan tol semuanya.
Oke, untuk target ataupun juga proyeksi dari jumlah kendaraan yang akan masuk ataupun juga keluar gitu.
Ke DKI Jakarta dan juga mungkin daerah sekitarnya akan ada peningkatan berapa persen dari Dirjen Perhubungan?
Kita perhatikan tahun lalu itu dari 2016 sampai dengan 2017 kenaikannya sekitar 30%.
Oke, dan tahun ini diperkirakan akan sama juga atau akan lebih tinggi?
Mungkin sama.
kira kira mungkin sama ya
Oke, kita ke slide berikutnya.
Pak Budi, ini adalah untuk ini dia yang masyarakat harus tahu dengan pasti gitu ya.
Untuk lokasi simpul kemacetan saat arus mudik yang juga mungkin bisa dihindari dan juga mungkin bisa dicari jalan alternatifnya gitu.
Pak Budi boleh silakan dijelaskan.
Jadi begini, untuk yang gambar ini adalah saat masyarakat akan arus mudik dari Jakarta sampai dengan menggunakan jalan tol Japek ini.
Pertama, persoalan pertama adalah begitu ini masih dengan tiga lajur sampai dengan ke Simpang Susun Cikunir.
Ini akan menjadi dua lajur.
Karena ini kan ada truk dan sebagainya.
Ini tiga, kemudian ini dua ya.
Ini mungkin nanti akan terjadi penumpukan di sini.
Tapi hari biasa juga demikian.
Kemudian pekerjaan sepanjang jalan tol ini, baik jalan tol Jakarta Elevated, kemudian elevated tol itu, kemudian juga ada LRT.
Nanti H-10 dan H+10 itu akan diberhentikan semuanya.
Jadi tidak ada pembangunan-pembangunan yang dilaksanakan sepanjang jalan ini.
Bahkan kemarin dari Waskita Karya sudah menyampaikan.
Sudah naik, girder yang panjang-panjang sudah naik semuanya.
Itu untuk barrier akan dipinggirkan, yang tadinya 3 lajur akan kita kembalikan ke 4 lajur.
Kemudian untuk selanjutnya seperti apa nih?
Ini ada rencana bahkan ada kontraflow dari kilometer 48 sampai 61 untuk menghindari kepadatan seperti apa?
Kontraflow ini nanti akan dilaksanakan oleh kepolisian.
Jadi sifatnya sangat dinamis, melihat bagaimana kebutuhan di lapangan.
Karena nanti untuk dirijen di lapangan, sebagaimana Pak Menteri selalu sampaikan, adalah dari pihak Korlantas Polri.
Kalau kepadatan nanti mungkin dari Jakarta.
Dari Jakarta sampai dengan Cikampek atau sebaliknya.
Ini nanti akan bisa dibuat kontraflow dari GT Karawang Barat sampai dengan ke kilometer 60-an lebih di sini.
Sama juga sebaliknya demikian.
Tetapi ini sangat kita sangat selektif sekali.
Kalau mungkin itu kepadatan sudah cukup.
Berarti memang melihat kondisi di lapangan juga.
iya kondisi di lapangan
Belum ada tanggal dan jam pastinya ya.
nanti kita melihat di lapangan
Karena memang ini yang nanti kepolisian yang akan mengatur lebih lanjut.
Untuk simpul-simpul kemacetan juga.
Yang terkait juga tadi berita Jasa Marga, biasanya ada penumpukan di dekat rest area akan.
Seperti apa? Apakah sudah ada?
Antisipasinya, Pak Budi?
Kalau rest area itu era 2017 ke bawah kan sebagai tempat untuk istirahat, tempat sholat, untuk ke toilet.
Tapi setelah 2017 sampai dengan sekarang, kita sedang mengantisipasi rest area yang ada ini terutama di KM 19, KM 30 sekian.
Itu sudah terjadi penumpukan sehingga menjadi semacam penyebab problem terhadap kemacetan lalu lintas juga yang sama di jalan tol.
Jadi mulai 2018 rest area ini udah mulai kita manage dengan baik.
Kita batasi berapa lama masyarakat bisa istirahat di situ.
Seperti apa tuh Pak nanti ininya?
pembatasannya apakah dicatat
Itu kalau tidak salah regulasinya sedang kita buat.
Atau SOP yang sedang kita buat.
Mungkin begitu masuk langsung dihitung jam sekian, begitu keluar harus jam sekian.
Jadi dipaksa harus keluar gitu.
Jam tertentu gitu ya.
Sehingga nanti tidak terjadi penumpukan di jalan tol karena orang memang saya akan ke sana karena mungkin akan ke belakang dan sebagainya.
Jadi memang harus sesuai dengan kebutuhan saja gitu.
Jangan berlama-lama gitu.
banyak yang antri di belakang ya
Termasuk juga nanti di manajemen di dalam lingkungan rest area sendiri itu akan diatur dibuat zonanya.
Jadi kalau misalnya masyarakat akan ke SPBU ya bisa langsung ke SPBU.
Kalau mungkin akan ke toilet juga langsung ke toilet.
Jadi tidak seperti sekarang sangat mix ya, campuran ya.
Mau ke SPBU, mau ke makan dan sebagainya itu.
Parkirnya sama gitu, misalnya masuknya sama gitu ya.
Kan akan dibuat zona.
Berarti dari awal mulai masuk ke rest area-nya itu akan mulai ada.
Nanti akan ada petunjuk sign.
Gitu ya. Sign kepada masyarakat.
Kalau mungkin akan ke bensin ya mungkin beli bensin langsung ke area itu.
Oke, kita lihat sekarang untuk slide selanjutnya, ini adalah data terakhir.
Ya, ini untuk sama lokasi kemacetan tapi lebih.
Ke arus baliknya.
Seperti apa ini?
Arus balik biasanya yang kita perhatikan itu adalah begitu mungkin masyarakat dari mulai begitu Dawuan.
Dawuan ini biasanya udah mulai di kilometer 60-an sampai dengan kilometer 40.
Kemudian sampai dengan ke.
pintu tol Cikarang Utama.
Ini biasanya sering kita lakukan kontraflow karena kalau kepadatan di sini sudah cukup banyak.
Kemudian akan dibuat jalur sebelah kanan untuk mengambil yang ini pada saat arus balik ya.
Jadi kita akan buka kontraflow dari sini, tapi ini juga sama dengan polanya dengan pada saat kita arus mudik.
Ini sangat melihat bagaimana kebutuhan dan kepolisian nanti akan di depan sebagai leading sectornya.
Kalau dari arus balik sendiri gitu bisa dikatakan apakah nanti juga akan dilakukan hal yang sama pada saat arus mudik yang di awal?
Kira-kira sama polanya.
Termasuk pembatasan kendaraan barang juga ada juga tadi kan?
Dari juga sama terkait dengan rest area itu, karena ini menarik, takutnya nanti orang justru akan mulai apa namanya akhirnya berpikir dan juga membagi gitu seperti apa untuk rest area.
Menghindari kekurangan masyarakat yang di rest area, mulai tahun 2017 kemarin, dari Jasa Marga sudah membangun parking bay untuk membantu rest area.
Dan kemudian Pertamina akan menyiapkan BBM di masing-masing parking bay.
Baik itu yang kemasan maupun dengan mobil-mobil tangki.
Kemudian di parking bay itu hanya ada musola dengan toilet.
Dan kemarin kita juga sepakat juga dengan Jasa Marga ada beberapa tambahan toilet yang mobile sifatnya di beberapa parking bay itu sendiri.
Oke, tapi memang belum ditentukan seperti apa SOP-nya, kemudian juga peraturannya seperti apa gitu ya untuk flow di dalam rest area ini ya.
Kita kumpulkan.
Untuk jam-jamnya mungkin apakah ada waktunya?
Kalau itu belum.
Tapi yang jelas pada saat nanti masyarakat ingin masuk.
Ke rest area akan ada zoningnya gitu ya.
Sudah dibuat zona.
Jadi kalau yang mau isi bensin masuk di jalur.
Jalur itu.
Kalau untuk mau makan.
Gimana betul demikian.
Semoga lancar kita doakan ya Pak Budi untuk tahun ini tidak ada lagi kejadian yang di Brexit pada waktu itu gitu.
Semoga lancar apalagi dengan adanya tol tol fungsional gitu ya sehingga bisa memperlancar juga.
fungsional atau darurat ya
Arus mudik dan balik tahun 2018 ini semoga lancar gitu ya.
Budi Setiadi, Dirjen Perhubungan dari Darat Kementerian Perhubungan sudah bergabung bersama kami.